Aku bisa ngurus diri aku sendiri kok, Ma.
Kamu tahu nggak sih?
Mama tuh setiap malam gak bisa tidur.
Mama kepikiran kamu.
Mama takut kalau.
Kalau penyakit kamu kambuh.
Mama jadi gak bisa tidur.
Gak enak badan.
Aku ingin tahu kehidupan Tanti di luar pekerjaannya.
Dia sepertinya wanita yang baik.
Aku ingin bisa dekat dengan Tanti.
Dia pantas buat Arman.
Mas, aku juga balik ya.
Tolong lo jaga diri lo baik-baik, jaga kesehatan.
Kamu suka belanja di sini juga?
Iya, ini lagi nemenin Ibu Sinta.
Ibu, kenalin ini Tante Iren.
Jadi beliau udah aku anggap ibu sendiri.
Dan Tante, ini Ibu Sinta.
Orang tua pasien yang aku rawat.
Kalau Tanti ini.
Tante duluan ya, masih banyak urusan.
Main ke rumah dong.
Iya pasti, Tante.
Oh, jadi Tanti udah punya pacar.
Kalau gitu kasihan dong Arman.
Jangan sampai Arman tahu.
Kita bisa ngobrol sebentar nggak?
Gue udah lihat semuanya apa yang lo lakuin buat Andin.
Gue akan merestui hubungan kalian berdua.
Kalau sampai lo ngecewain Andi.
gue gak bakal tinggal diam
Asal lo tau ya, gue gak butuh restu dari siapa pun.
Asal lo tau ya, gue gak butuh restu dari siapa pun.
Diancam terus sama nyokap lo, dan lo juga.
Kalian tuh ya, cuma mikirin Andi.
Andi, Andi, Andi terus.
Lo pernah gak mikirin perasaan gue?
Kalian tuh nggak tahu apa yang gue rasain.
bisa cara dihentikan
suka juga aku
Kamu udah tahu Andi ada di mana?
Andi sekarang tinggal di kosan.
Kasian banget sampai Andi harus tinggal di kos-kosan.
Ini semua gara-gara dia jatuh cinta sama perempuan itu.
Gara-gara dia belain perempuan gak bener itu.
Kayaknya selama ini kita salah menilai Riri.
Karena aku ngeliat sendiri kalau Riri yang merawat Andi.
Sejak kapan kamu belain perempuan itu?
Mah, aku bukan ngebelain Riri, tapi.
Mama nggak ngerti ya.
Bener deh, Mama bener-bener gak ngerti.
Apa sih yang ada di pikiran kalian tuh?
Terus bisa-bisanya sekarang kamu juga berbalik belain dia.
Mama gak mau denger kamu belain dia lagi.
Sekarang kamu anterin mama ke tempatnya Andi.
Aku bakal anterin mama dan dropin mama.
Tapi aku gak bisa nemenin mama.
Karena aku harus balik ke kantor, ada meeting.
Mama tunggu sebentar, aku ganti baju dulu.

Mama kok bisa ada di sini?

Mana?
Mama paksa Haris untuk kasih tahu Mama.
Ya udah masuk ya, Ma.
Harus makan yang banyak.
Ini Mama udah beliin bahan makanan buat kamu.
Ini semuanya yang gampang dimasak ya.
Aku bisa ngurus diri aku sendiri kok, Ma.
Kamu tahu nggak sih?
Mama tuh setiap malam gak bisa tidur.
Mama kepikiran kamu.
Mama takut kalau.
Kalau penyakit kamu kambuh.
Mama jadi nggak bisa tidur.
Gak enak badan.